Beberapa hari ke belakang, Tugu Pamulang menjadi bahan pembicaraan di jagat maya.
Alasannya, tugu yang berada di Jalan Siliwangi, Tangerang Selatan ini
Dinilai mirip penampung air.
Menurut salah seorang warga Pamulang, bentuk tugu sangatlah jauh dari konsep awal.
Yang merupakan menara Masjid Banten Lama. Ningsih pernah lihat Tugu Pamulang, cuman untuk dari pembangunannya itu kurang sesuai sama desainnya. Tanggapannya.
Sementara itu menurut Wakil Wali Kota Tangerang Selatan Benyamin Davnie,
Lahan lokasi tugu adalah aset milik Pemprov Banten.
Selain itu, ide dan pengerjaan proyek pembangunan Tugu.
Juga dilakukan oleh Pemprov Banten. Awalnya katanya mau dibangun patung, tapi ulama di Tangsel nggak setuju, akhirnya dibangun Tugu Banten Lama. Tapi setelah jadinya kayak begitu ya kita.
Memang nggak diajak lagi konfirmasi, ditanya sama pelaksananya, sama pemborongnya, tahu-tahu jadi kayak begitu. Saya udah mintakan ke PU Provinsi Banten itu untuk dilakukan ya perbaikan.
Kalau perlu itu diganti betul-betul. Pemkot Tangerang Selatan mengklaim pihaknya sudah meminta Dinas Pekerjaan Umum Pemprov Banten.
Untuk memperbaiki pengerjaan proyek Tugu Pamulang.
Fahru Rozi, Tangerang Selatan, Banten.